Berdasarkan temuan Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan atau PPATK,
Jadi ya balance itu yang perlu kita jaga gitu.
Kemudian Singapura, Selandia Baru. Sebenarnya.
Ya, terima kasih sama-sama udah invite saya.
Tadi seperti yang saya sampaikan, kita bukan hanya berhenti di sini saja, bukan hanya berhenti di satu sumur.
Sama sekali tidak ada kaitan dengan kewenangan Mahkamah Konstitusi untuk mengadili.
Ditambah berbagai variasinya seperti syiar Islam.
Jadi ada STC yang data pembelian mobil di Tapanuli Selatan itu 50% itu adalah orang Padang Lawas.
Nextnya, takutnya ada jerawat ya.
Jadi tentunya perlindungan data ini.
Tidak ada satupun apa yang membuat kita tidak optimis.
Lawan akan ditanduk menggunakan front scoot yang ada di bawah leher.
Terus juga mungkin ada perasaan kok saya nggak ngenalin anak saya.
Di Indonesia, kalau di Indonesia zona merah di mana aja ya?
Kadang biasanya seringnya itu kalau lagi main HP tuh kan. Biasanya lagi main HP.
Seiring berjalannya waktu, keduanya menjadikan bodyweight dan latihan angkat beban sebagai olahraga favorit.
Karena seperti yang disampaikan oleh Komnas HAM.
Niluh mengaku usaha berbahan dasar rumput laut ini akan dikembangkan ke produk lain selain sabun cair.
Manfaatnya itu sangat banyak sekali, terutama bagi pariwisata.
Menurut data Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan DKI Jakarta,
Saya sadar banyak anak-anak muda yang pesimis dan sinis dengan politik.
Nyobain ternyata ya nggak sia-sia.
Jadi saya nabrak babi lewat, besar babinya.
Yang kami tahu ya cuma kita tanam terumbu karang, kalau mereka besar akan banyak ikannya dan berdampak untuk nelayan.
Karena untuk istirahat kan karena udah terlalu capek, terus istirahat sebentar cuma dipaksain lagi kan sayang gitu, mending istirahat dulu.
Karena yang gue tahu sih sebenarnya pada saat pertandingan itu adalah setahu gue.
Mau usus aja atau rempah hati aja atau telur puyuh aja nggak bisa campur.
Selalu UMKM yang menjadi bantalan dari pemerintah untuk bergantung supaya perekonomian kita tetap bisa bertumbuh gitu.
Banyak juga loh ragam kuliner dari Padang yang lezat dan jadi favorit.
Pada waktu itu orang kan awam ya.
Bicara dengan program hilirisasi industri.
By the way, lu di kota apa sih Taiwannya?
Karena menghasilkan suara dentuman yang menggelegar hebat.
Kayak misalnya contohnya lagi nonton film bareng lah gitu.
Selama ini apa itu kendalanya gitu.
Uniknya kalau di sini ini yang bisa kita lihat adalah tentu saja matahari terbit ya.
Dicari tidak ketemu, tahu-taunya pagi itu sudah habis dimakan.
Dan yang cukup banyak waktu itu saat pandemi itu COVID.
Praktiknya itu kalau saya bilang tidak sama sekali mungkin tidak mungkin.
Kalau yel-yel Jokowi terus saya nggak pidato loh.
Saringannya pakai saringan halus, nanti kita lihat ya.
Kenapa harus dipegang bagian ekor?
Tidak menjadi kewajiban lagi kecuali diimbau di dalam ruangan tertutup kan.
Kita banyakin di saham-saham yang memang cenderung disukai oleh investor investor.
Alhamdulillah kita dikelilingi oleh orang-orang yang walaupun kemampuannya sudah sangat super.
Mana yang harus di-improve atau diperbaiki, diperbaiki.
Salah satu buah yang ikonik.
Untuk menambah cita rasa, gunakan kayu sebagai bahan bakar.
Alias tidak menyerupai buatan para pekerja di sini.
Pak Didik, Bah mau, kalau panggil saya Bah. Iya.
DPR RI sedang reses.
Ngomong kalah-kalah aja lo.
Semasa muda bekerja di Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Sekalipun memang sampai sekarang masih belum ada pertanyaan lanjutan terkait itu ya, masih baru dari Kemenkes.
Rohani akhirnya berhasil menghilangkan sampah sampah di sekitar wilayah RT 15.
Pegawai-pegawai di sana nggak ada yang Iya. Enggak.
Karena memiliki manfaat untuk meregenerasi kulit dan mencerahkan wajah.
Mereka punya mental yang kuat.
Apakah memang mereka dengan sukarela?
Tetapi keadaan terkini di gedung KPK Jakarta, kami masih menanti kehadiran dari Rafael Alun Trisambodo maksud kami.
Diiringi musik gamelan, para perempuan mengarak momot dan kebon odek yang telah dibungkus daun.
Setelah itu cacah janggelan atau daun cincau menjadi potongan-potongan kecil.
Oke, Mbak Rina, saya penasaran sebenarnya tadi saya sempat lihat maps juga karena nama kotanya agak asing buat saya.
Mandi disarankan menggunakan air hangat juga.
Cuman buat kata-kata yang susah maksudnya masih belum bisa juga maksudnya.
Rasanya cukup familiar ya di telinga kita.
Yang ingin makan enak dengan suasana nyaman.
Kemudian ada tuh cerita yang mungkin kisahnya ngomongin soal kehidupan intimasinya.
Untuk bebas finansial di usia 35 tadi, ternyata kami udah capai lebih cepat.
Kemudian tracking kita pada masa pandemi melalui Peduli Lindungi.
Oh, pasarnya begini, oh ini masyarakatnya luar biasa, dan seterusnya lah itu belajar.
Yaitu ASEAN Business Award 2023.
Dapat menerima peringatan secara real time.
Kemudian kalau kita ke weekend di domestik ada 34.000 dikali 1.000 pengunjung.
Tepatnya di Dusun 2 atau Gunung Kawah.
Ada acara khusus biasanya keliling-keliling perkampungan itu makan, acara makan-makan.
Ada 20 grup yang akan menampilkan kepiawaiannya bermain musik patrol.
Memangnya sekarang ada berapa petugas yang menjaga?
Maka ini bisa terjadi ya polusi udara juga.
Lalu dia menarik semua anggota itu untuk berlindung di bawah pohon tumbang tersebut.
Yang baik yang telah orang tua kita.
Ines gimana ngelihat teman-teman di sosial media?
Hanya karena ada tawaran hasilnya besar.
Anda mungkin sudah membaca apa mimpi SBY itu, tapi kita tahu selama beberapa hari ini pula.
Sampai dia pada demo soal.
Entah itu di eranya Amerika sekarang yang berkuasa.
Selanjutnya, toples berisi serai ini diletakkan di sudut-sudut ruangan.
Dari para pemain, dari timnas khususnya.
Ini mengaku betah dan bahagia di rusun ini.
Jadi untuk mereka mau kontak siapa juga susah.
Investasi sedang turun seperti tahun lalu ya.
Sulcata bisa bertahan selama beberapa pekan tanpa air dan makanan.
Putusan dari Mahkamah Konstitusi.
Apakah memang ada peringatan untuk evakuasi juga?
Sekali lagi hikmahnya harus mengingatkan.
Kalau UPH itu kamarnya itu kayak banyak gitu kan.
Perlakuan lingkungan itu juga jadi masalah.
Biar kuat. Oke, kita masukkan. Ya.
Nah, ini jadi pelajaran penting buat semuanya, buat masyarakat dan pemerintah.
Iya, dan kita improve kualitas apa yang mereka produksi.
Selanjutnya adalah bumbu giling bawang putih.
Nah, tapi karena ini berkontribusi tentunya itu bisa membantu.
Komunitas gagap ini menjadi harapan bagi penderita gagap untuk dapat berkarya dan hidup normal di masyarakat.
Jadi gubernur Jawa Barat atau di DKI Jakarta.
Pembobolan dan kebocoran data pribadi.
Saya kira ini jadi tangan ke depan juga.
Partai Nasdem disebut menginginkan cawapres dari luar koalisi.
Saya yakin Pertamina itu sangat fokus pada hal ini.
Nah, ini ada jadi aku sempat lempar pertanyaan inilah di sosial mediaku.
Ini sama-sama. Jadi artinya di satu sisi pemerintah juga harus meningkatkan.
Setelah itu, limbah masker dikeringkan dan dibakar hingga menjadi abu dengan alat pembakaran ramah lingkungan.
Kita sesama teman pun kadang masih suka share gitu.
Karena kalau kita lagi berkunjung, kita selalu minta doa dari masyarakat.
Wah, ini beli lagi, beli lagi, beli lagi gitu.
Yang terdiri dari dua barakuda dan satu panser.
Ini sama beras, beratan dia.
Jadi sudah banyak orang yang mengetahui beliau, mengetahui sepak terjangnya.
Artinya di sini kita secara statistik berimbang.
Dengan Komisioner Komisi Perlindungan Anak Jasra Putra.
Nasi menjadi sumber karbohidrat yang dikonsumsi untuk mengisi energi.
Saya Nova Nayantaka, sampai jumpa.
Ya berarti memang buruk pengendaliannya.
Jadi kita bilang, ASEAN ternyata waktu saya muter nih.
Yang agak sulit bagi saya harus memastikan penyangga motor di posisi aman sehingga motor tidak roboh.
Banjir setinggi lutut masih nampak menggenangi di kantor Polsek Kota Sampang ini.
Menurut Rasim, usaha kerupuk mireng miliknya sudah produksi turun-temurun dari orang tuanya.
Nah, Anda melihat apakah memang sebelumnya kebijakan pemerintah untuk memberikan subsidi bagi UMKM ini tidak berjalan?
Ya, jadi pertama agar masyarakat tenang, tidak cemas, tidak khawatir.
Atau mungkin keluarga pengganti dan termasuk juga rujukan akhir ya.
Lalu kemudian ditemukan ada anak-anak dalam kategori tadi ya.
Langkah ke depan ya, harus menyerong. Menyerong.
Cerita menarik, misalnya ini soal kasus berbeda ya di karyawannya ya.
Kesehatan ini penting banget.
Ya, beliau cukup teratur dan yang masyarakat tidak tahu itu adalah. Nggak tahu apa, Pak?
Menggalakkan dengan penerapan 3T di masyarakat.
Di banyak-banyak grup WA bagaimana kartu keluarga atau KTP atau kartu-kartu apa pun yang mengandung data-data kita itu.
Jadi pertama kita kan sudah pengalaman nih dengan COVID ya.
Tetapi adalah investasi juga harus banyak tuh, Mbak, masuk.
Binturong dibiasakan berinteraksi dengan manusia seperti diberi pakan secara langsung oleh kiper.
Pemirsa, di segmen Sehari Menjadi, sebelum kita akan mulai mempelajari berbagai hal untuk mencegah
Bisa nggak kita dengan cepat itu mempelajari hal yang baru?
Mungkin nggak boleh masuk stadion lagi.
Di dalam kemalik, mereka berputar tiga kali.
Berarti tinggal sedikit lagi, setelah itu kita angkat.
Kalau sekarang 5% ya 6 sampai 7 ya, 7 agak susah sih ya.
Dengan adanya konservasi terumbu karang berdampak pada ekonomi pariwisata di kawasan tersebut.
Siap. Ini untuk ngebuka jalur airnya doang berarti ya Bang ya? Iya.
Lalu bagaimana dengan harga sejumlah komoditi di pasar tradisional di kota Surabaya?
Kemudian mengizinkan begitu saja tanpa memperhatikan semacam proposal gitu ya yang diajukan.
Yang penting perhatikan masa awal penanaman ya.
Kemudian ini ada batang untuk penyangga, Pak. Kenapa? Iya.
Banyak sekali pendidikan yang kita dapat di situ.
Penampakannya dibungkusnya pakai daun pisang.
Gue tahu banget itu tempat gue udah satu kali.